Pemprov DKI Jakarta berencana melakukan penataan trotoar di kawasan Kemang pada tahun ini.
Penataan dilakukan untuk menjadikan Kemang sebagai pusat hiburan dan jasa yang nyaman untuk dikunjungi.
Kawasan Kemang, Jakarta Selatan terkenal sebagai pusat hiburan dan salah satu kawasan elit di ibu kota.
Namun, hal tersebut tak tercermin dari kondisi trotoarnya yang sangat memprihatinkan.
Di beberapa titik, fasilitas trotoar mengalami kerusakan.
Selain itu, trotoar tidak ramah difabel karena tidak adanya yellow line atau pemandu jalan bagi kaum penyandang disabilitas.
Karena itu, Pemprov DKI Jakarta berencana melakukan penataan trotoar di kawasan ini.
Yang menjadi catatan penting lagi bagi Pemprov DKI Jakarta apabila ingin serius membenahi trotoar di kawasan Kemang ini.
Adalah bagaimana setelah pembenahan ini selesai dilakukan.
Maka Pemprov juga harus memikirkan bagaimana menata pedagang kaki lima dan juga parkir-parkir liar.

Yang biasanya banyak dikuasai oleh preman-preman sekitar.
Pada tahap awal, penataan trotoar akan dimulai di Jalan Kemang Raya hingga Jalan Kemang 1 sepanjang 2,2 km.
Desain trotoar Kemang nantinya akan mengakomodasi fasilitas penyandang disabilitas serta ruang terbuka hijau.
Selain itu juga akan dibangun jalur khusus sepeda.
Warga menyambut baik langkah ini.
Ya mendukung sih, Mas, lebih bagus.
Karena kan ini pusat hiburan.
Karena trotoarnya juga banyak yang rusak.
Kalau trotoar sih kalau bisa lebih di tata tertibnya lebih ditingkatin lagi ya.
Karena masih suka banyak orang yang suka lewat situ kan kayak motor.
Harusnya kan pengendara buat jalan.
Kaki. Cuman kan masih banyak pengendara motor tuh suka lewat gitu.
Jadi ganggu, masih ganggu sih.
Penataan trotoar di kawasan Kemang saat ini memasuki tahap perencanaan dan telah melakukan audiensi dengan warga Kemang.
Selain penataan trotoar, kemudahan akses transportasi juga menjadi perhatian.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Jakarta.